Kejaksaan Negeri Surabaya telah mengirim surat permohonan kepada Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Agar memindahkan penahanan tersangka Ahmad Dhani sepanjang melakukan sidang kasus dugaan pencemaran nama baik di Surabaya.
Surat penetapan hari sidang pertama juga telah diterima dari Pengadilan Negeri Surabaya, yaitu 7 Februari 2019.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.